Biar aku yang bicara tentang diri aku sendiri.
Oke, Wi. Saya akan bantu kamu.
Saya akan bantu kamu.
Untuk cari.
Walaupun itu sulit.
Karena bukti satu-satunya.
Terima kasih, Pak.
Begitu dia buka pintu mobil.
Dan langsung jatuh cinta sama gue.
Siapa yang buat mobil gue kayak kuburan?
Ini kerjaan siapa?
Ini ngapain pakai banyak-banyak bunga segala?
Suka nggak suka.
Eh, lo denger ya.
Gue balik ke dalam.
Gue balik ke sini lagi.
Ini semua udah bersih.
Atau enggak lu yang gue matiin.
Jadi nggak suka, Non?
Salah baca majalah gua nih.
Cewek biasa suka bunga.
Sumpah aku tuh seneng banget.
tuh nggak kalau kamu udah ngantor lagi
Terus apalagi kalau ngeliat kamu udah sehat kayak gini.
Ya, kan berkat kamu juga.
Kamu selalu dukung aku terus.
Makanya aku kerja sekarang.
Aku ke toilet bentar ya.
aku udah tip tops nggak apa apa
Ya udah nggak apa-apa.
Ini ngapain juga pakai izin-izin, udah ke toilet aja.
Kenapa kamu? Kok tegang gitu mukanya? Enggak apa-apa. Enggak, cuman banyak kerjaan.
Tapi aku nggak ganggu kan di sini? Enggak, udah di sini aja nggak apa-apa.
Kamu jangan tinggalin aku lagi.
Biar aku yang bicara tentang diri aku sendiri.
Selama kamu ingin aku ada di sisi kamu.
Aku gak akan ke mana-mana.
Kamu kenapa, sayang? Hah? Bu, Dewi mimpi buruk, Bu. Dewi mimpi.
Ibu sudah membuat kalian terpisah.
Ibu gak nyangka.
Ternyata ikatan batin kalian sangat kuat.
Ibu baru percaya, Nak.
Ibu baru percaya.
Kamu sengaja mendatangi Dewi lewat mimpi.
Tapi ibu gak sanggup.
Ibu gak sanggup mengatakannya pada Dewi.
Kalau dia memiliki kamu, saudara kembarnya.
Siapa yang kembar?
Ibu ngapain di sini?
Bukannya ibu nggak ada hubungan apa-apa sama Sita.
Terus tadi yang kembali.
Maksud Ibu Dewi sama Sita kembar?
Maksud saya, Sita sama Dewi sangat mirip seperti saudara kembar.
Maksud saya begitu.
Jangan, saya masih mau bicara.
Ibu Halimah tunggu, saya masih mau bicara.
Tadi dari kuburan Cibunga.
Kamu kok di sini?
Ngapain juga aku ke kantor, Wi?
Bukannya kamu lagi nanganin proyek besar?
Udah enggak lagi.
Sekarang udah Andre yang megang, nenek yang minta.
Mereka semua pada nggak percaya sama aku.
Padahal kan aku ini juga butuh dikasih kesempatan.